Sebelum Umi perintah, Anda langsung siapkan.
Karena anak ini adalah jenis orang yang tidak bisa menunggu perintah.
Ana lebih suka bergerak dan bekerja.
Alafu, kalau begitu Anda akan lanjutkan mendampingi santri untuk takziah.
Hati-hati, awas, pelan-pelan.
Wah, enak tenan rasanya.
Ini pengalaman pertama dalam hidup saya.
Dibuatkan masakan oleh seorang wanita yang bernama istri, Pak.
Nasi dan sayur lodeh ini bercerita tentang cinta, rindu, dan sayang yang dalam untuk saya.
Cari anak bapak.
Terima kasih, sayang.
Ayo dilanjut makannya.
Dek, sayurnya, Dek. Iya.
Wah, aromanya bikin Bapak makin lapar.
Kamu makan juga biar nggak sakit.
Ibu gua tolong.
Udah gak ada.
Sabar, tenang. Masih ada gua sama anak-anak. Masih ada Apoy, masih ada Papu.
Masih nggak mau ngaku juga kamu.
udah lah fih
Ayo, Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Duh, lobet deh.
Jangan sampai lepas.
Saya masuk dulu ke dalam.
Bang, siap, Bang. Guys.
Bang, bang. Waduh, cari minyak kayu putih, Bang. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo kita bantuin cari yuk. Mati nih, Bang, Bang.
Mereka kabur, Bang.
Tadi saya didorong jatuh, Bang.
Tadi teledor, Bang.
Yaudah, yaudah, udah. Udah pada sholat belum?
Astagfirullahaladzim, belum, Bang.
Besok baru sempat dijemput, Katro.
Sekarang lo kasih tau mak, soalnya mak yang nyuruh.
Sebentar doang, kenapa sih lo?
Badan aja besar.
Kerja nggak bisa kamu.
Apa perlu saya turun tangan?
Nganu, Bos.
Bilal tidak kamu temukan dan bawa.
Kamu tidak boleh pulang ke sini untuk selama-lamanya.
Salam ya buat Opi.
Ada apa, Mang?
Ibu Linda meninggal dunia.
Bawa beberapa santri.
Untuk bantu pemakaman, Mang.
Banget handphone dimatiin. Kagak ngerti banget teman lagi ada masalah.
Ih, udah lo gak usah khawatir. Untuk biaya rumah sakit dan pemakaman, biar gue yang ngurus.
Ini bocah berdua susah amat sih dikabarinnya.
Ah, SMS saya.
Buat siapa itu?
Ana mendapat kabar duka.
Ada yang membisikkan di telinga batin ana.
Apakah betul ada yang meninggal?

Inna ilaihi rajiun. Berarti benar.
Kabar dari batin ana ya.
Di rumah sakit itu sudah disiapkan semuanya.
Jadi kamu gak perlu bawa-bawa keranda.
Alafu.
Ana cuma berjaga-jaga.
Sebelum Umi perintah.
Karena anak ini adalah jenis orang.
Yang tidak bisa menunggu perintah.
Ana lebih suka bergerak dan bekerja.
Kalau begitu, Ana akan lanjutkan.
Mendampingi santri untuk takziah. Assalamualaikum.
mendampingi santri untuk takziah